Nanti gue tinggal bilang sama istri gue kali ya, kerja di bank biar siapa tahu bisa masuk kali ya. Nah.